Hingga saat ini belum ada perkembangan yang signifikan.
Dalam penyidikan kasus penyerangan terhadap penyidik senior KPK Novel Baswedan.
Meski sudah 200 hari berlalu.
Kepolisian tidak kunjung berhasil menemukan pelaku.
Serta otak penyerangan tersebut.
Hari berlalu sudah pasca penyerangan terhadap penyidik senior KPK Novel Baswedan.
Yang terjadi 11 April 2017 silam.
Akibat siraman air keras oleh dua orang pengendara sepeda motor tersebut,
Mata kiri Novel terluka parah.
Dan mesti menjalani perawatan di Singapore National Eye Center hingga saat ini.
Penyidik senior KPK Novel Baswedan angkat suara.
Soal pengungkapan kasus teror yang menimpa dirinya.
Novel pesimistis kasusnya akan ditangani secara serius.
Desakan untuk membentuk tim gabungan pencari fakta pun kembali ia utarakan.
Penanganan yang dilakukan justru membuat perkara teror ini seolah-olah biasa-biasa saja.
Saya pada posisi tidak percaya bahwa ini akan diungkap dengan serius.
Oleh karena itu, saya mengharapkan dibentuk tim gabungan pencari fakta.
Untuk mengungkap ini apabila memang dianggap serius.
Akhir Agustus lalu, istri Novel Baswedan Rina Emilda menggelar jumpa pers.
Di rumahnya di Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Dalam jumpa pers tersebut, Rina menjelaskan kondisi terbaru Novel Baswedan.
Didampingi kuasa hukum Novel, Rina memperlihatkan foto terbaru kondisi suaminya kepada awak media.
Setelah memperlihatkan foto suaminya, Rina meminta agar Presiden Jokowi bersedia bertemu dengannya.
Untuk membahas kelanjutan kasus Novel.
Keluarga menunggu untuk bertemu dengan Bapak Presiden.
Ya pegel, Bos.
Segera ada perhatian Bapak Presiden membentuk TGPF.
Tidak terjadi kembali peristiwa teror kepada penegak hukum seperti suami saya.
Sebagai bentuk simpati terhadap Novel Baswedan sekaligus ungkapan duka.
Karena pelaku penyerangan belum juga terungkap.
Para pegawai KPK mengenakan pita hitam.
Saat peringatan Hari Sumpah Pemuda 28 Oktober 2000.
Lambannya penanganan kasus penyerangan terhadap Novel Baswedan.
Diakui juga oleh Wakil Ketua KPK, Saud Situmorang.
Itu habis dari Singapura kan kita koordinasi untuk kemudian kita menunggu hasilnya seperti apa.
Jadi kita tunggu dulu hasilnya seperti apa.
Dan KPK kalau nanti ada kemajuan yang signifikan baru kita dalami lagi.
So far mereka.
Belum memberikan kepada kita.

Jadi kita tunggu aja.
Tapi tim itu masih terus bekerja.
Atas lambannya kasus yang menyita perhatian publik ini Selasa siang,
Sejumlah aktivis anti korupsi bahkan mendatangi gedung KPK untuk sesegera mungkin.
Membentuk tim gabungan pencari fakta kasus Novel.
Komisi Pemberantasan Korupsi terakhir kali mendapat informasi dari kepolisian.
Mengenai kasus penyerangan Novel Baswedan pada Juni 2017 silam.
Ada perkembangan signifikan dalam penyidikan kasus ini.
Andri Setiawan, CNN Indonesia.
April 2017, penyiraman terhadap penyidik senior KPK Novel Baswedan terjadi.
Novel diserang menggunakan air keras oleh dua orang tak dikenal setelah melaksanakan sholat subuh di masjid dekat.

Hari sudah berlalu, jangankan pelaku utama atau mastermind, pelaku lapangan saja.

Itu, polisi juga sudah mengumpulkan 400 rekaman CCTV dari lokasi penyerangan dalam radius 500 meter untuk menemukan pelaku.
Kita akan mengulas topik Prime News malam ini dan sudah hadir di studio saat ini.
Kombes Pol Awistiono yang merupakan Kabag Mitra Biro Penmas Divhumas Polri.
Selamat malam Pak Awi, terima kasih sudah hadir.

Ada Dhanil Ansar Simanjuntak, Ketua PP Pemuda Muhammadiyah yang ikut.
Mengawal pengungkapan kasus Novel Baswedan.
Selamat malam, Mas Indra.
Terima kasih sudah hadir.
Kami masih menantikan jurubicara KPK Febri Diansyah yang bergabung dari gedung KPK.
Tapi saya mulai dari Pak Awi terlebih dahulu.
Saksi, 400 rekaman CCTV dari lokasi sampai radius 500 meter ya, kurang lebih seperti itu.
Apa Pak yang didapatkan dari ini semua dalam konteks pelaku penyerangan Novel Baswedan?
Ya, memang polisi mendalami kasus ini kan secara induktif dan deduktif ya.
maksudnya apa induktif dan deduktif
Induktif itu dari dalam teman-teman yang ada kan.
Yang jelas barang-barang bukti di TKP, kemudian pemeriksaan dari saksi-saksi.
Kemudian mengerucut adanya orang orang yang quote and quote patut dicurigai.
Ini kan satu proses yang membutuhkan rangkaian rangkaian proses penyidikan tadi.
Sehingga penyidik bisa memberikan gambaran.
Yang utuh bagaimana yang didapatkan.
Kalau tidak salah ini yang melakukan ini tim khusus kan Pak ya?
Yang melakukan ini tim khusus kan?
Kita ada dua, yang jelas yang satu tim untuk penyidik di dalam, kemudian ada tim penyidik yang ada di luar, yaitu untuk surveillance.
Tadi kami lanjutkan untuk induktifnya nanti.
Sudah memang kita mendapatkan beberapa, misalnya ada gambaran-gambaran terkait dengan ciri-ciri orang-orang yang.
Pada sebelum kejadian ada di TKP.
Quote and quote kembali lagi ini kan patut dicurigai.
Walaupun kita juga belum bisa memetakan benang merah itu sampai ke pelaku.
Tapi kan ini teman-teman.
Betul, dari barang bukti yang ada misalnya ahli dari lapor Mabes Polri bisa memang menemukan bahwasannya.
Iya betul, kesesuaian antara barang bukti yang ada di korban, bajunya, kemudian ada yang.
cairan yang ada di sisa di gelas, kemudian itu bisa disimpulkan bahwasannya itu H2SO4 asam sulfat atau air keras ya.
Air keras yang sering disebut air keras dan memang benar itu, Pak, ya?
Ya, kemudian namun memang dari sana juga penyidik juga ada kesulitan karena memang dari hasil lapor tidak bisa mengangkat sidik jari.
Waktu olah TKP, waktu penyidik dan petugas lapor memasuki TKP, ternyata TKP sudah tidak steril.
Barang-barang bukti itu yang seyogyanya harus diamankan kita untuk mendapatkan sidik jari ternyata sudah tidak bisa diidentifikasi.
Itu kesulitan juga sehingga kita tidak bisa mendeteksi siapa sebenarnya pelaku ini karena tadi salah satu kunci dari sidik jarinya tidak bisa kita ambil.
Tapi ini kan memang yang sering sudah disampaikan juga sih saat di awal awal begitu Pak ya, ketika sebulan, 2 bulan.
Itu yang saya sampaikan kan tadi, penyidikan itu, induksi. Kemudian dari deduktifnya kan penyidik dari luar.
Dari luar sumber apa pun, informasi apa pun, penyidik melakukan pemeriksaan pemeriksaan.
Termasuk tadi disampaikan terkait dengan CCTV. CCTV radius 1 km.
1 km ya, bukan hanya 500 meter ya.
Kemudian sudah ada sekitar 38 dilakukan digital forensik dan belum ada hasil yang cukup signifikan bisa menggambarkan itu.
Yang signifikan ada di kediaman korban.
Namun demikian gambar itu kan tertutupi karena memang si pelaku ini wajahnya kan menggunakan helm kan.
Jadi penggambarannya juga.
Jadi belum signifikan juga.
Artinya garis bawahnya dari penjelasan yang sebenarnya sudah disampaikan 3 bulan atau 4 bulan itu sampai bulan ke-6 lebih menuju ke 7 bulan ini tidak ada perbedaan ini, Pak.
sampai sekarang ini pak ya
Tidak ada yang baru ya?
Bukan tidak ada perbedaan.
Tapi kita terus melakukan itu, terus menggali informasi.
Bahkan kemarin pun kita masih penyidik masih melakukan pemeriksaan saksi yang ke-16.
Maksudnya apa? Proses ini kita berjalan terus kan.
Termasuk mohon maaf kita masih ada sekitar.
Karena 48 toko obat kimia, penyidik, anggota-anggota kita yang di lapangan sudah melakukan pemeriksaan, sudah melakukan.
Ya, penyelidikan terkait dengan toko-toko kimia yang ada di sekitar sana.
Ya, tetap kembali lagi kan kita masih mengumpulkan data.
Kita belum bisa menyimpulkan siapa pelaku ini. Baik, ini.
Kepolisian ada kendala-kendala seperti itu, walaupun seperti pertanyaan saya dari bulan ketiga.

Terhadap Novel Baswedan karena memang sering kali juga disampaikan ini bukan soal penyerangan.

Bang Daniel Anzar Simanjuntak begitu. Anda tadi ikut hadir dan ini tentu saja bukan pertama.

jadi ada permasalahan dalam pandangan kami
Dalam pandangan kami ada permasalahan.
Non teknis yang jelas.
Yang punya kemampuan.
Kalau melihat kemampuan polisi ya.
Dengan kapasitas yang luar biasa.
Seperti itu, kasus seperti ini.
Agaknya relatif lebih.
Tambah lagi ada statement Pak Tito.
Kasus ini lebih sulit dari kasus.
Kecenderungan untuk tidak.
Mengungkap kasus ini. Dan termasuk.
Kasus ini akan diungkap.
Dengan selesai. Jadi kita.
Melihat ini bukan kendala non teknis.
Ini ada kendala.
Politik yang lebih besar.
Oleh sebab itu ketika.
Sudah 202 hari.
Bahkan sejak awal kita.
Minggu pertama, minggu ketiga, mungkin satu.
Bulanan itu kan tidak mendorong.
TGPF karena kita percaya polisi.
Bisa menuntaskan kasus ini.
Lalu kemudian karena.
Waktu yang begitu lama.
Bahkan sudah 6 bulan lebih.
Sampaikan desakan kepada.
Pak Presiden untuk buat TGPF.
Kepada Pak Kapolri.
Tapi kemudian kan tidak ada.
Sinyal untuk membentuk TGPF.
Nah, di sisi lain.
Kita juga mengkritik pimpinan KPK.
Yang bagi kita tidak total.
Nah, oleh sebab itulah hari ini.
Kami ingin mendengar sikap dari langsung ya.
Terkait dengan sikap terang mereka.
Nah, salah satu.
Desakan kami tadi ke pimpinan KPK.
Adalah pimpinan KPK.
Harus mendorong presiden.
Untuk membentuk TGPF.
Karena selama ini memang.
Pimpinan KPK itu belum.
Agar membentuk TGPF.
Memberi sinyal pun belum ya?
Jadi itu yang kami tadi.
Sebagian besar dari kami yang hadir.
Di situ menyebutkan kami menyayangkan.
Dari pimpinan KPK.
Itu sebelum pertemuan atau setelah pertemuan tadi?
Semua kami yang hadir.
Masih melihat pimpinan KPK abu-abu?
Ya, bagi kita masih abu-abu.
Nah, oleh sebab itulah kami.
Terus mendesak, bahkan bila perlu nanti.
Tidak terang juga sikap pimpinan KPK.
Kami akan terus datang.
Bahwasannya penting dibentuk TGPF.
Nah, TGPF apakah kemudian mereduksi?
Sama sekali tidak.
TGPF akan punya peran.
Untuk menangani hal-hal yang sifatnya.
Dan kemudian juga bisa mendorong polisi.
Lebih akseleratif dalam hal ini.
Karena ada langsung misalnya pengawasan dari.
Presiden sebagai pimpinan tertinggi.
Sehingga komitmen untuk
Menuntaskan kasus ini lebih.
Lebih apa ya, lebih terang.
Jadi Anda melihat kendalanya adalah lebih pada
Non teknis daripada kendala teknis.
Dan semua dari kami itu.
Percaya kendala non teknis adalah.
Penyebab utama kasus ini.
Tidak kunjung terselesaikan.
Nah, oleh sebab itu.
Ya desakan kita terus TGPF itu.
Tapi jangan kemudian dimaknai oleh.
Justru ini memperkuat.
Kepolisian supaya lebih akseleratif.
Menyebutkan akan menuntaskan ini.
Nah, tentu TGPF ini dalam posisi.
Tugas-tugas kepolisian itu.
Atau nanti di luar kepolisian.
Kan juga banyak kelompok-kelompok.
Yang juga mengumpulkan fakta.
Dan bukti yang bisa membantu.
Informasi informasi yang ada.
Baik, saya sudah bersama juga.
Juru bicara KPK yang bergabung dari luar studio.
Bang Febri, selamat malam.
Soal pernyataan sikap.
Dari pimpinan KPK sejauh ini.
Tidak total dalam.
Menyelesaikan kasus penyerangan.
Terhadap Novel Baswedan itu sendiri?
Ya, pertama tentu perlu kita sampaikan.
Terima kasih pada.
Baik itu mantan pimpinan KPK.
Ataupun koalisi masyarakat sipil.
Yang kami pandang sebagai.
Teman bagi pemberantasan korupsi.
Yang datang ketika KPK membutuhkan.
Ada dukungan yang diberikan.
Tapi ada juga kritik yang disampaikan.
Kita butuhkan dalam pelaksanaan tugas di KPK.
Tadi disampaikan beberapa hal, termasuk.
Juga soal sejauh mana sikap KPK.
Terkait dengan penyerangan terhadap
Penyidik KPK Novel Baswedan.
Yang sudah lebih dari 200 hari.
Atau sekitar 202 hari sampai dengan hari ini.
Pada dasarnya sikap KPK tentu perlu.
Memisahkan dua hal. Yang pertama soal
Pengobatan kami sejak awal itu.
Berkoordinasi dengan presiden dan wakil presiden.
Juga termasuk ke
Kesekretariatan tentu saja.
Dan sampai sekarang biaya pengobatan itu.
Masih ditanggung oleh kesekretariatan presiden tersebut.
Artinya itu satu hal positif dan segala upaya.
Dan koordinasi untuk itu dilakukan.
Yang kedua terkait dengan penanganan perkara.
Untuk mencari siapa pelaku penyerangan terhadap Novel tersebut.
Memang kita perlu melihat.
Menjawab satu pertanyaan sederhana.
Sebenarnya siapa yang berwenang untuk.
Menangani tindak pidana umum tersebut.
Karena itulah KPK berkoordinasi dengan Polri.
Kita sudah pernah bertemu Kapolri.
Kita sudah dipaparkan perkembangan hasil.
Investigasi yang dilakukan oleh.
Polda Metro Jaya pada saat itu.
Ada tim yang datang ke KPK.
Dan memang sampai sejauh itu.
Belum ada perkembangan siapa.
Tersangka dari penyerangan itu.
Bicara tentang kecewa.
Bicara tentang harapan.
Tentu saja kita berharap.
Pelaku penyerangan itu bisa ditemukan.
Sama saya kira harapan KPK secara institusional.
Harapan Novel dan keluarga.
Dan juga harapan dari publik.
Karena sejak awal kami memandang.
Ini bukan serangan terhadap seorang Novel Baswedan saja.
Tapi ini sekaligus serangan pada institusi KPK.
Karena Novel adalah penyidik KPK.
novel adalah penyidik kpk

Dan tiba-tiba ada orang tidak dikenal.
Melakukan penyerangan tanpa tahu.
Sebab musababnya seperti apa.
Dan Novel sedang menangani kasus-kasus yang
Sangat strategis termasuk.
Itu tentu berpengaruh juga sedikit.
Ataupun banyak terhadap kerja kerja KPK.
Jadi secara institusional sebenarnya KPK.
Full support untuk hal hal tersebut.
Sepanjang itu memang menjadi kewenangan KPK.
Walaupun kritik yang disampaikan tadi.
Pimpinan KPK dinilai belum total.
Masih cenderung abu-abu.
Terutama ketika berkaitan dengan.
Tim gabungan pencari fakta.
Bagaimana sih sebenarnya, apakah memang masih terpecah ini pimpinan KPK?
Belum satu suara maksudnya.
soal desakan untuk menyampaikan kepada presiden pembentukan tgpf
Untuk menyampaikan kepada Presiden pembentukan TGPF.
Ini?
Itu yang saya sebutkan di awal.

sudah lebih dari dua ratus hari pelakunya belum ditemukan

Ada diskusi yang cukup panjang soal itu.
Pertama, melihat TGPF.
pertama melihat tgpf
Dan meletakkan TGPF itu dalam proses yang sudah ada seperti apa.

satu protes yang ditetapkan

Kalaupun nanti misalnya presiden jadi untuk membentuk TGPF.
Tentu TGPF yang dibentuk tersebut bukan tim yang kemudian mempunyai kewenangan pro justisia, sebutlah demikian.
Kewenangan pro justisia tetap pada Polri sebagai pihak yang mengusut tindak pidana umum.
Dan posisi TGPF adalah support untuk melakukan pencarian-pencarian atau kegiatan-kegiatan lain.
Yang bisa untuk mendukung pengungkapan dari kasus ini.
Nah, untuk itulah KPK, pimpinan KPK tadi yang hadir hanya dua orang sampai dengan terakhir di awal tiga orang.
Tentu kami harus membicarakan itu secara internal, apakah KPK akan mengirimkan surat pada presiden misalnya.
Meskipun kalau kita pahami lebih jauh, dialog-dialog yang terjadi di ruang publik sebenarnya soal TGPF.
Ini kan sudah berkembang cukup luas dan saya kira Presiden juga mendengar hal tersebut.
Dan bahkan presiden pernah, pihak keluarga Novel pernah meminta untuk bertemu dengan presiden misalnya.
Dan saya yakin Presiden juga terupdate tentang hal tersebut, termasuk setelah 200 hari ini.
Tapi kami akan bicarakan itu, kami percaya Presiden juga punya komitmen untuk menuntaskan ini.
Karena pernyataan Presiden di hari pertama.
Itu sangat keras dan bahkan memerintahkan langsung Kapolri.
Jadi kita yakin komitmen di hari pertama tersebut masih sama kuatnya dengan hari ke-202 ini. Oke, baik.
Harapannya seperti itu.
Baik, setelah jeda berikut kami akan membahas lebih lanjut TGPF didesak untuk dibentuk.
Karena diyakini ada kendala non teknis dalam pengungkapan kasus Novel Baswedan.
Yang memang sampai bulan ke-6 lebih ini, bahkan mendekati ke-7 bulan alias 202 hari.
Belum terungkap siapa pelaku lapangannya bahkan.
Berbicara pelaku utama alias mastermind-nya.
Kita akan berbicara lebih lanjut setelah jeda berikut.
Garis bawahnya sebenarnya sejak beberapa waktu lalu, ini hari ini juga mengingatkan kembali begitu.
Desakan pembentukan TGPF dalam kasus penyerangan terhadap Novel Baswedan.
Ini lebih kepada diyakini adanya kendala non teknis dalam upaya pengungkapan kasus Novel Baswedan.
Karena melihat kurun waktunya seperti dikatakan oleh Bang Febri Diansyah tadi.
Memang menjadi relevan ketika sudah 202 hari juga tidak segera terungkap bahkan pelaku lapangannya.
Kendala non teknis disadari tidak oleh kepolisian, Pak, kira-kira?
Kalau kita bicara non teknis ya, karena memang penyidik kami sampai saat ini masih di lapangan.
Masih terus mencari, mengumpulkan informasi sebanyak banyaknya.
Bahkan yang kami sampaikan bahwa kemarin pun juga baru kita memeriksa satu seorang saksi.
Dan untuk tindak lanjut memang seperti adiknya Novel Baswedan sendiri juga.
Karena ada di suatu institusi tertentu sehingga kita harus minta izinnya dari pimpinannya.
Kemungkinan beberapa waktu yang akan datang juga kita akan panggil untuk membantu.
Jadi yang masih dilihat itu sejauh.
Ini hanya kendala teknis, belum melihat ada merasakan kendala non teknis itu.
Belum ya, belum melihat itu ya?
Enggak, tugasnya penyidik kan adalah mengumpulkan alat alat bukti.
Alat bukti ini berdasarkan dari fakta fakta yang ada di lapangan.
Selama tidak ada benang merah di sana, kita juga tidak bisa bicara asumsi-asumsi.
Semua kita bicara kembali kepada fakta.
Misalnya kita bicara saksi.
Saksi yang melihat langsung.
Siapa sih yang sampai saat ini.
Saksi ini memang ada yang bisa melihat langsung.
Yaitu ada seseorang yang waktu itu.
Saat sholat subuh itu ya, setelah sholat subuh.
Ada di depannya Novel Baswedan.
Namun demikian melihatnya melihat orang tadi pakai helm.
Ada dua pakai motor metik.
Kemudian menyiramkan sesuatu tadi.
Tapi siapa orangnya ini kan tidak diketahui.
Karena pakai helm itu tadi ya?
Bisa bisa melihat.
Barang bukti misalnya motornya.
Akhirnya motornya kita identifikasi melalui CCTV.
Kan kita harus kuatkan.
Nomornya kita lakukan penyelidikan ternyata.
Nomor itu tidak sesuai dengan ciri ciri yang ada.
Berarti dia mengaburkan nomor polisinya dengan menggunakan nomor palsu.
Itu sudah sampai ke sana kan?
Karena kita mau mengungkap fakta.
Itu jika melihat dari kondisi di lapangan, kemudian saksi.
Tapi kalau merujuk ke misalnya background.
Misalnya, karena mungkin kasus bisa saja tidak berdiri sendiri begitu Pak.
Kenapa kemudian Anies diserang?
Siapakah Anies itu, sorry, maksudnya siapakah Novel itu.
Lalu kemudian pekerjaannya apa.
Apakah mungkin ada pihak pihak yang ingin balas dendam terhadap Novel Baswedan misalnya?
Apakah itu juga menjadi hal yang ditelusuri oleh kepolisian?
Jadi kami-kami ini penyidik-penyidik Polri ini dididik salah satunya.
Termasuk seseorang menyiramkan air keras ke wajahnya seseorang.
Itu dalam ilmu kriminologi suatu perbuatan yang pada intinya meluapkan hatinya seseorang.
Sesalah seseorang kan.
Kemarahan, balas dendam.
Betul, bisa juga sampai ke sana.
Nah, quote and quote kan kita ini harus mengungkap fakta fakta itu.
Syukur-syukur kalau dari korban sendiri.
Bisa menyampaikan ke polisi.
Kasus-kasus mana yang pernah ditangani sehingga membuat orang sakit hati?
Tentunya tanpa ada benang merah ke sana, kita juga tidak bisa manggil seseorang, seseorang, seseorang.
Dan tidak ada fakta hukumnya, nanti kita juga malah menjadi fitnah kan.
Itu yang tidak boleh.
Karena itu tadi kita sampaikan.
Polisi adalah mengumpulkan alat alat bukti.
Salah satu tadi saksi.
Saksi harus betul betul bisa menunjuk siapa pelakunya.
Karena minimal disampaikan sebagai saksi itu harus minimal.
Ini sampai sekarang kita juga belum bisa ketemukan.
Oke, berkaca dari hal-hal seperti dari ilmu kriminologi tadi begitu Pak ya.
Seperti yang mungkin saya dugaan sebagai orang awam dalam soal penyelidikan tentu saja.
Itu kan backgroundnya apa, kenapa seorang ini diserang, kenapa Novel diserang.
Dan apa pekerjaannya.
Dan mungkin terkait dengan hal hal yang di luar lokasi kejadian begitu.
Melihat dari hal itu.
Lalu Novel sendiri begitu ketika pernah juga menyampaikan di Singapura.
Saat dirawat di sana juga menyampaikan.
Sempat mensinyalkan dugaan keterlibatan seorang jenderal begitu.
Dalam hal ini entah itu satu atau dua jenderal yang pasti disampaikan ada sinyal terkait dengan hal itu.
Apakah itu menjadi fokus juga dari pihak kepolisian?
Misalnya paling tidak bertanya langsung kepada Novel siapakah orang itu.
Karena memang itu tugasnya penyidik.
Sudah Pak disampaikan.
Ditanyakan sudah juga?
Jadi penyidikan sudah sampai 3 kali ke Singapura.
Dan baru tiga kali yang atas bantuan dari rekan-rekan KPK akhirnya.
Di jembatan ini kan bisa melakukan pemeriksaan di sana.
Dan fakta-fakta hukum itu belum kelihatan.
Tidak disebutkan namanya siapa oleh.
Ya, fakta-fakta hukumnya tidak bisa. Tidak.
Maksudnya tidak ada.
Sehingga kita tidak bisa juga memanggil seseorang tanpa ada fakta fakta hukum.
Tanpa ada didukung alat bukti yang lainnya.
Fakta fakta hukum itu maksudnya apa? Pengakuan atau apa begitu?
Ya apa pun bunyinya.
Kalau memang yang bersangkutan mengetahui bahwasannya dia, siapa pun bunyinya orangnya siapa.
Kan bisa kita juga akan lakukan pemeriksaan.
Tentunya kita juga melakukan pemeriksaan, buktinya apa dia kalau memang.
Kenapa dituduhkan seorang begitu ya?
Baik, Bang Daniel sendiri kan sering juga beberapa kali lah ya bertemu dengan Novel di Singapura.
Kalau tidak salah juga sempat memberikan apa namanya.
Mewawancarai Novel pertama kali ya, sebelum kemudian media-media juga mewawancarainya.
Berbicara juga tidak soal indikasi adanya seorang petinggi atau jenderal begitu?
Entah ini kepolisian atau apa.
Secara spesifik Novel tidak menyebutkan itu ya.
Tapi yang jelas ada indikasi itu ya Novel bicara.
Tapi siapa jenderal itu segala macam kami tidak berkepentingan juga untuk menyebut itu.
Nah, tapi yang pasti Novel sejak awal percaya ini akan diusut ketika minggu pertama, minggu kedua.
Kenapa? Karena dia kan penyidik ya.
Dia mantan penyidik polisi, dia juga dididik oleh polisi.
Jadi insting penyidiknya pasti Jalan. jalan juga.
Jadi asumsi dia seminggu 2 minggu ini, bahkan ketika pertama kali disiram saya di rumah sakit bareng nemuin Novel.
Dia yakin ya ini bisa dituntaskan dengan model begini.
Apalagi sejak awal kami sudah banyak cerita, bahkan Novel sendiri sudah banyak cerita dengan Pak Kapolda.
Dengan Pak Kapolri sendiri.
Pak Kapolda waktu itu Pak siapa, Pak yang sebelumnya, Pak siapa saya lupa.
Pak Iryawan, kemudian sudah banyak cerita ke Pak Iryawan.
Bahkan Pak Iryawan sebelum peristiwa kan memang sudah mengirimkan tim untuk melakukan pengamanan di rumah Novel.
Dan saya pernah cerita di CNN juga bahwasannya ada potensi penyerangan terhadap Novel.
Jangan lupa loh.
Itu disampaikan oleh polisi.
Artinya kan data polisi juga, data intelijen polisi saya pikir juga cukup.
Jadi Anda menurut Anda ini tidak setuju kalau ini soal hit and run aja nih?
Kami terus terang tidak bersepakat kalau ini masalah teknis dan segala macam.
Karena kalau beradu fakta dan indikasi juga ya kita temukan masalah teknis nggak sesulit itu.
Tambah lagi tadi fakta bahwasannya Novel adalah penyidik kepolisian juga.
Kemudian ada tanda tanda sebelumnya.
Nah, akhirnya kami kesimpulan loh, ini masalah mau nggak mau kok. Gitu ya.
Nah, berangkat dari situlah kemudian kita mendesak TGPF.
Kuncinya TGPF berarti.
Kuncinya TGPF karena kita anggap kalau kemudian kalau kasus ini terlalu high profile, polisi fakta empirik selama ini kan selalu kesulitan berhadapan dengan.
KPK saja ketika berhadapan dengan.
Kasus high profile itu selalu kesulitan.
Sebutlah kalau terkait dengan.
Paling tidak menemui serangan balik.
Ada kickback dan sebagainya.
Nah, oleh sebab itu sebenarnya untuk meringankan tugas kepolisian supaya kemudian ini dikeroyok rame-rame gitu.
Mencari siapa pelakunya.
Apalagi kemudian pelakunya, otak pelaku itu adalah orang orang yang high profile itu.
Nah, TGPF itu di bawah koordinasi presiden langsung.
Nah, sebenarnya yang kita tagih itu adalah komitmen tingginya Pak Jokowi.
Kan sejak awal misalnya Pak Jokowi bahkan ketika.
Apa ketika dinyatakan ditanya oleh teman teman media terkait dengan kasus ini kan.
Tensi Pak Jokowi itu tinggi sekali.
Ini harus dituntaskan.
Tapi retorika itu kan tidak cukup.
Retorika itu harus diparalelisasikan dengan kebijakan Pak Jokowi.
Afirmasi Pak Jokowi itu seperti apa konkretnya.
Nah, sampai dengan detik ini perintah Pak Jokowi kepada Kapolri untuk segera menuntaskan ini kan nyata tidak.
Jadi setidaknya sudah 6 bulan lebih, ini sudah bisa jadi alasan cukup buat Pak Jokowi untuk bentuk TGPF.
Permintaan istri Novel Baswedan untuk bertemu presiden itu sudah terwujud tidak sih?
Kan saya memang menyampaikan permintaan ini juga kepada Pak Pratikno.
Saya sampaikan Pak Pratikno waktu itu akan menjadwalkan, termasuk ke Mas Johan Budi.
Kemudian Pak Pratikno, saya waktu itu minta tanggal supaya jangan sampai Lebaran Haji waktu itu.
Nah, kebetulan memang presiden waktu itu akan menyediakan waktu.
Tapi kebetulan Mbak Emil sudah berangkat ke Singapura.
Jadi waktu itu menyampaikan ke teman-teman, Mbak Emil akan diterima presiden.
Presiden minta dengan ibundanya.
Tapi mau intinya presiden mau ya bertemu?
Pada taraf itu presiden mau ketemu menyebutkan.
Tapi kemudian karena ketika permintaan Pak Presiden itu sudah di sana, Mbak Emil sudah di sana, akhirnya tidak bisa ketemu.
dan sampai sekarang belum ada jadwal keluar baru lagi
Belum ada jadwal baru untuk pertemuan itu.
Dan terus terang terakhir saya ngobrol dengan Novel misalnya kemarin, Novel menyebutkan gini.
Mas, aku udahlah, udah apa, pesimis.
Makin pesimis lagi ya?
Ini akan dituntaskan.
Termasuk saya nggak berharap misalnya presiden bentuk TGPF.
Oh, malah berubah lagi nih sekarang.
Novel menyatakan itu ya, apa namanya, ada pesimisme.
Tapi kami selalu menyebutkan, Mas, ya kita harus tetap berusaha.
Bahkan Novel nyebutnya saya sudah serahkan seluruhnya pada Allah saja.
Toh ini upaya kita bareng bareng karena Novel, dan kami selalu ingatkan ini bukan masalah Novel Ansih.
Ini masalah pemberantasan korupsi.
Ancaman terhadap agenda pemberantasan korupsi.
Saya bisa terjadi terhadap saya, bisa terjadi terhadap teman teman aktivis yang lain, terhadap pimpinan KPK dan sebagainya.
Nah, oleh sebab itulah kenapa tadi kami sebutkan nih pimpinan KPK harus terang loh sikapnya.
Ini kalau saja pimpinan tidak melakukan proteksi terhadap karyawannya sendiri.
Gimana dengan yang lain, kami yang nggak ada hubungan apa-apa. Contoh.
Bahkan sampai disebutkan contoh loh polisi.
Polisi itu melakukan proteksi luar biasa terhadap bawahannya.
Nah, ini kok nggak dilakukan terhadap bawahannya.
Kita ulas lebih lanjut setelah jeda berikut. Prime News akan segera kembali.
Baik, kembali kita ke Bang Febri Diansyah, juru bicara KPK dari luar studio.
Bang Febri tadi dikatakan masih soal TGPF ini antara pimpinan KPK nanti masih akan dibicarakan.
Tetapi tentu saja sebenarnya soal TGPF kan tidak muncul pertama kali hari ini sebenarnya, Bang Febri.
Waktu berapa lama lagi bicara soal sikap KPK, terutama pimpinan KPK dalam hal mendesak atau mendorong.
Clearkan adalah saya yakin juga dan kita cukup yakin bahwa Presiden Republik Indonesia Pak.
Atau tidak didorong itu dapat muncul dari dalam hati dan komitmen Bapak Presiden sendiri.
Itu satu hal.
Bahwa KPK akan menyampaikan surat misalnya dan membicarakannya di internal sebelumnya.
Itu kan proses yang akan berjalan.
Kami berharap itu bisa kita lakukan dalam waktu dekat.
Namun kita memang perlu melihat ini sebagai tanggung jawab bersama.
KPK punya tanggung jawab terkait dengan diserangnya salah satu pegawai KPK.
Kami sadar juga bahwa kalau pelaku penyerangan Novel itu belum diproses sampai dengan lebih dari 200 hari ini.
Mungkin bukan hanya Novel yang akan bisa diserang.
Mungkin banyak pihak yang lain atau mungkin pegawai KPK yang lain atau penyidik KPK yang lain.
Atau siapa pun yang bergerak dalam perjuangan pemberantasan korupsi.
Bisa teman-teman media, atau siapa pun yang concern terhadap pemberantasan korupsi.
Kalau memang serangan itu ditujukan untuk mempengaruhi atau menghambat upaya pemberantasan korupsi.
Jadi ini PR kita bersama.
Kami menerima kritik dari publik tersebut dan kami tentu saja concern dengan persoalan ini.
Dan kita berharap juga dukungan dari semua pihak.
Koordinasi dengan Polri juga sangat dibutuhkan.
Karena informasi terakhir yang kita dapatkan.
Tadi juga sudah disebutkan bahwa tim masih terus bekerja.
Jadi kita harapkan setelah tim melakukan proses-proses pemeriksaan.
Ada hasil yang bisa kita dapatkan bersama-sama.
Tentu tidak bisa dipaksakan seseorang menjadi tersangka.
Saya kira standarnya sama ya di kepolisian, di KPK ataupun di kejaksaan.
Namun memang ada harapan publik yang cukup besar.
Agar hal hal seperti ini bisa diungkap.
Baik, terima kasih semua narasumber.
Pak Wistiono, terima kasih Bang Daniel.
Terima kasih juga Bang Febri Diansyah.
Tapi yang pasti menjadi kesimpulan malam hari ini.
Kita menagih bersama-sama.
Komitmen dari Presiden Joko Widodo.
Dalam konteks pembentukan tim gabungan pencari fakta.
Dalam hal kasus penyerangan terhadap Novel Baswedan.
Dan terima kasih Bapak.
Dan rangkuman fokus bahasan kami malam ini akan segera hadir.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.